Selama terjadi pandemi COVID-19 lebih dari 4 bulan, tren epidemiologi

Di sekitar tempat tinggal yang tidak berdisiplin menerapkan protokol kesehatan yang dianjurkan. Anak-anak COVID kan di Indonesia tuh yang paling tinggi di Asia Tenggara ya. Di negara-negara lain nggak ada yang meninggal nih, kecuali di kita, di Indonesia.
Jadi anak itu tetap harusnya ada di rumah.
Tapi kalau melakukan aktivitas, lihat-lihat.
Kalau ada kerumunan ramai, sebaiknya kita tidak jadi melakukan ya.
Jadi kita harus lihat tarik ulur protokol COVID itu yang utama.
Jaga kesehatan, tapi tetap anak tersebut harus melakukan aktivitas kan.
Baik belajar, bermain, maupun
Interaksi dengan teman-temannya.
Dokter spesialis anak Nastiti Kuswandani menambahkan,
Tindakan pencegahan merupakan hal utama yang harus dilakukan.
Agar anak-anak tidak terpapar COVID-19.
Paling baik dari penanganan di era pandemi ini adalah pencegahan.
Karena sampai saat ini pengobatan untuk COVID-19 itu
Jangankan pada anak, pada orang dewasa pun.
Masih dalam bentuk penelitian-penelitian klinis.
Yang bukti-bukti kesahihan terhadap satu obat tertentu itu masih menjadi penelitian.
Jadi belum ada satu obat pamungkas yang bisa diyakini oleh para ahli.
Inilah obat COVID-19 terbaik.
Salah satu tim pakar gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Bambang Supriyatno menyatakan.
Sejauh ini jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 pada anak per 18 Juli
Persen di antaranya dirawat dan melakukan isolasi mandiri,

Dan 0,9% meninggal.
Trennya sekarang kan kalau kita lihat yang dewasa itu meningkat. Gitu.
Nah, mungkin, saya katakan nih, mungkin belum terlihat secara nyata untuk anak.
Kenapa? Karena ini kan baru-baru.
Pertama, yang kita khawatirkan adalah
Ketika pusat perbelanjaan itu dibuka.
Biasanya anak di rumah itu.
Kedua adalah dia.
Ya pengen cari hiburan.
Selain tadi pusat perbelanjaan, pusat wisata, ya, itu sekarang kan sudah dibuka.
Dari imunisasi yang lengkap.
Selama masa pandemi COVID-19 merupakan hal penting untuk menciptakan anak-anak yang sehat dan cerdas sebagai generasi.
Generasi penerus bangsa. Arman.
Helmi, Maranatha Tampubolon.